Presiden Joko Widodo bertemu juara All England, Kevin Sanjaya dan Marcus Gideon di Istana Merdeka pada Senin siang.
Presiden Jokowi berpesan agar pasangan Marcus dan Kevin bisa menorehkan prestasi di ajang Asian Games 2018.
Pasangan ganda bulu tangkis dengan julukan The Minions ini mengaku akan berlaga maksimal di Asian Games dan di Thomas Cup dengan target emas.
Untuk mewujudkan hal tersebut, latihan terus dilakukan selama 6 hari dalam seminggu dan adanya turnamen-turnamen lain untuk menunjang performa.
Harapan Pak Presiden kepada dunia usaha bahwa bulu tangkis ini betul-betul memberi prestasi karena dukungan swasta luar biasa besar.
Beberapa hal dicontohkan tadi termasuk Kevin dari Djarum.
Mestinya Pak Presiden mengharapkan dunia usaha yang lain juga harus mengambil peran masing-masing cabang olahraga.
Kalau sudah diambil peran-peran itu, maka tentu soal sponsor, pembinaan, sampai soal fasilitas itu akan terpenuhi dengan baik.
Dia Pak Presiden memberikan selamat aja buat kita dan terus mempertahankan prestasi.
Dan kalau bisa nyumbang emas buat Asian Games.
Nitip gelar Asian Games ya sama kita.
Dan ini menambah motivasi.
Lah buat kita untuk bisa memberi yang terbaik buat Asian Games.